Ya, pada awalnya media sosial memang diperuntukkan sebagai ruang atau wadah komunikasi dan juga informasi bagi mereka yang mungkin terpisah jarak.
Namun kita lihat bagaimana seiring perkembangan zaman, media sosial banyak sekali mengambil peran dalam kehidupan kita sehari-hari.
Hingga mungkin dari hal-hal yang berbau positif, begitu yang bermanfaat, sampai ke dengan hal-hal yang bermaslahat hingga berbuat jahat.
Nah, banyaknya dampak buruk dari penggunaan media sosial kini banyak membawa kekhawatiran dari banyak pihak.
Nah, salah satunya itu tadi adalah MUI yang kemudian beberapa waktu belakangan ini mengeluarkan fatwa yang juga akhirnya bergerak melalui fatwa hukum dan juga pedoman bermuamalah di media sosial.
Kita lihat seperti apa. Ini ada jangan asal share di media sosial.
Mungkin tahukah Anda, oke kita nextnya, di mana ini?
Oke. Saya masih coba ya, kita akan melihat Indonesia ternyata juga menempati negara begitu yang negara terbanyak yang menggunakan media sosial.
Sedikitnya ada 2,3 orang di seluruh dunia yang tercatat sebagai pengguna media sosial.
Kita lihat, oke, ini agak kurang bersahabat kalau subuh-subuh mungkin touchscreen-nya dengan saya.
Ini pengguna media sosial di Indonesia itu tadi saya bilang pengguna internet mencapai 63 juta orang dari seluruh populasi atau wilayah di Indonesia.
Data ini dari kita lihat 2,3 miliar orang di seluruh dunia ini juga aktif.
Menggunakan media sosial.
Data atau fakta bahwa Indonesia menempati urutan atau peringkat keempat pengguna terbesar Facebook misalnya salah satunya.
Sebelumnya didahului oleh negara Amerika, kemudian Brazil dan juga ada India.
Dan juga Indonesia menempati urutan atau posisi kelima sebagai negara terbesar pengguna aktif Twitter.
Lalu kita geser ke halaman berikutnya. Oke.
Apakah kita masih bisa bergerak?
Nah, ini tingkat berbagi informasi di media sosial.
Kalau kita lihat dari data-data yang tadi, Indonesia sebagai negara terbesar pengguna aktif Facebook dan juga pengguna aktif Twitter.
Itu juga menjelaskan kepada kita bahwa Indonesia memiliki potensi atau berpotensi sebagai pasar terbesar bagi dunia digital.
Tidak hanya di dunia digital Asia saja, tapi juga di seluruh dunia.
Kita lihat tingkat berbagi informasi di media sosial, artinya orang-orang Indonesia paling banyak menggunakan media sosial ini untuk memberikan.
Atau.
ini untuk berbagi informasi
ini untuk berbagi informasi
Berbagi informasi.
Lalu berikutnya lagi, nah ini yang juga harusnya menjadi pedoman bagi kita semua, mereka-mereka yang aktif menggunakan media sosial adalah bagaimana memverifikasi data, informasi atau gambar ketika kita melihat di sebuah media sosial.
Yang pertama adalah cek dulu kebenaran sumbernya, jadi jangan asal men-share atau membagikan informasi begitu, harus dicek dulu.
Mungkin Anda bisa googling, kemudian konfirmasi juga dan klarifikasi informasi yang Anda dapat tersebut.
Dan yang pasti tidak diperbolehkan atau tidak diperkenankan.
Men-share atau membagikan informasi berupa kebencian, fitnah, gosip, dan juga adu domba. Kalau
Mungkin kita bisa simpulkan penggunaan media sosial ini bak pisau begitu bermata dua, Anda bisa mendapatkan mudaratnya penggunaan negatif.
Sebaliknya, Anda juga bisa mendapatkan manfaat dari men-share segala sesuatu yang ada di media sosial. Nah,
Dengan fatwa Majelis Ulama Indonesia dengan penggunaan akun media sosial, kami melalui akun Twitter kami @cnnidconnected juga mencoba mencari tahu seperti apa respon dari netizen terkait dengan fatwa MUI mengenai hukum bermuamalah di media sosial.
Nah, polling ini sudah kami adakan sejak kurang lebih 14 jam yang lalu. Sejauh ini juga sudah diikuti hampir 500 netizen di Twitter dengan jawaban beserta alasan yang berbeda-beda pastinya.
Kita lihat apa kata netizen terkait dengan fatwa MUI ini.
Banyak juga ada beberapa polling.
Begitu kalau saya lihat ya, bahwa katanya netizen atau masyarakat ini lebih banyak puasa dulu di media sosial agar lebih tenang menjalankan ibadah bulan suci Ramadan.